Dan yang vegetarian. Jadi tidak.
Berapa lama biasanya untuk membuat kebaya-kebaya ini?
Kalau bahannya cukup, terus ininya juga cukup buat satu pola, cepat.
Kayak ini juga bekas waktu itu baju muslim nih temanya pakai bahan-bahan begini semua nih.
Ini juga adalah salah satu sambungan.
Covid itu kan banyak hotel yang tutup.
Tapi yang kita kira bahan ini masuk.
Kayak kan kebaya itu ada pakemnya.
Nah, kalau aku bilang pakem ini bisa untuk kebaya.
Bahannya memenuhi kriteria kebaya lah ya.
Nah, tapi dari semua kebaya maupun baju-baju yang dibuat yang.
Nah, mana ya karyanya Kak Omar yang paling berkesan?
Ini bekas alat jenazah yang saya tidak bisa memandikan.
Jadi waktu itu kalau kita mau ini kita satu rumah.
Satu family di lingkungan kita.
Dan pada saat itu kita tidak bisa mengemandikan karena saya juga kena COVID.
Saya bisa jadikan outer yang bisa dipakai.
Jadi kalau ngelihat, waduh, kalau ngenang batik ini.
Oke, berarti tadi memang ada ceritanya juga.
Dan tadi ya ada tantangan-tantangan tersendiri untuk merestorasi bajunya.
Nah, itu kan tadi 3 tahun ya Kak Omar disebut.
Apakah memang kalau ini kan tadi karena alas jenazah untuk korban COVID.
Nah, ini apakah proses desinfeksinya lama atau gimana?
Proses itu, proses untuk memenuhi kriteria ini sudah aman.
Terus payetan juga kan ada ya kalau lama sama baru kalau dikombinasikan tuh bisa belang.
Nah, itu supaya bisa sama kayak gimana ini kita tempelin.
Kalau kita lihat detail, ini sama ini berbeda.
Kita yang ngelihat amazed, nggak nyangka kalau ini restorasi atau daur ulang.
Apa sih yang di effort atau usaha yang dilakukan sama Kak Omar untuk bikin semua itu jadi cantik?
Bahkan orang yang lihat nggak ada yang menyangka ini restorasi atau daur ulang. Kalau.
Itu adalah cermin wanita Indonesia dan pasti membuat wanita Indonesia itu cantik.
Pasti kalau wanita Indonesia udah pakai kebaya pasti cantik.
Mau dia ada kucur-kucur misalkan harus yang kebaya hijab, kebaya apa.
Tapi kalau udah pakai kebaya udah anggunnya udah dapet.
Tapi kebayalah yang membuat karya saya jadi cantik.
Aduh. Semakin seru obrolan, nanti juga Asri mau catwalk. Aduh.
Jangan, nanti sampai Indonesia akhir pekan nggak ada saya lagi dong.
Ya, tetaplah bersama kami, Saudara, di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Kembali lagi di Sapa Indonesia Akhir Pekan, masih bersama dengan ada Kak Omar di sini.
Ini model-modelnya nih yang kita sekarang penasaran, Kak Omar.
Ini boleh diceritain adik-adik model-model ini.
Jadi kita dari komunitas Anggalang, jadi komunitas fashion yang berbudaya untuk semua kalangan.
Mau yang perempuan ataupun yang laki-laki yang mau belajar tentang fashion dan budaya.
Yang kali ini datang yang mewakili teman-teman Anggalang adalah spesial.
Mereka semua punya kelebihan yang luar biasa.
Buat kita adalah fashion itu untuk semua.
Tidak harus yang kurus, tidak harus yang tinggi, tidak harus yang gemuk.
Yang penting mereka melatih kepercayaan diri.
Kemudian kamu saya perkenalkan.
Saya adalah atlet panjat tebing.
Ini the best intelligence dari Ratu Kebaya kita.
Jadi Lutfiatul ini mengalahkan teman-teman yang makan yang kita bilang lengkap sempurna.
Jadi di balik ketidaksempurnaan Lutfiatul nanti akan mengajarkan.
Catwalknya Lutfiatul tuh bagus banget.
Jadi kita ada Ratu Kebaya, event Ratu Kebaya.
Memang untuk tujuan kita mengkampanyekan kebaya kepada dari umur 4 sampai dengan 25 tahun.
Jadi mereka harus nyaman, percaya diri dengan berkebaya karena memang wanita-wanita Indonesia itu identitasnya adalah berkebaya.
Ratu Kebaya ini, nah itu Lutfiatul tuh.
Kemarin di salah satu mall. Nah, ini di Melayu Day.
Kemarin kita di Thailand mewakili Indonesia.
Alhamdulillah yang kepilih anak-anak kita.
Jadi kita mewakili orang Indonesia mengajarkan.
Apa namanya, mereka berprestasi.
Dan kita berharap sih semua nyaman pakai kebaya.
Semua nyaman berbangga dengan identitas kita wanita Indonesia.
Karena sudah ada 4 negara yang mendaftarkan sebagai warisan tak berbenda.
Dan kita adalah satu-satunya komunitas.
Tapi kita mengkampanyekan bagaimana kebaya bisa dipakai.
Termasuk juga kan ini Kak Omar juga bikin kayak daily wear juga ya.
Kak Omar ya, sebenarnya bisa dipakai juga buat jalan-jalan gitu.
Gak cuma buat apa kondangan doang ya pakai kebaya.
Lutfia ya, tadi catwalknya tuh benar-benar percaya diri.
Dan baju yang dia pakai itu bisa dia bawakan seanggun mungkin.
Nah, boleh mungkin dikasih ilmunya sedikit.
Terima kasih ya.
Nah kalau aku nggak yakin nih bisa langsung secantik Lutfia ya.
Ini suka latihan catwalk juga berarti?
Karena Lutfiah sendiri bukan dari keluarga yang mampu.
Cuman jualan nasi, tapi dia bisa membuktikan.
Dia bisa mewakili Indonesia.
Ada anak-anak kita juga kayak Aura Palupi, kayak yang mewakili Indonesia.
Artinya ya semoga ke depannya supaya ada kesempatan buat Lutfia-Lutfia yang lain untuk bisa tampil.
Terima kasih Kompas TV karena bisa memberikan.
Seperti orang mau sembahyang.
Kemudian kakak pas di depan.
Dari hati untuk semua.
Dari hati kakak, lihat ke tangan kanan untuk semua.
Kak. Kompak. Oke.
Ya. Oh, udah melebihi kayaknya kalau. Aduh.
Nah, tapi tadi aku merasakan kalau misalkan untuk catwalk pakai kebaya ternyata bukan
Makeupnya cantik, tapi harus inner beauty juga gitu. Jadi kalau aura jahat dari
Ada Gak boleh, gak boleh ya. Aura bawang merah gitu ya.
Ada pakem-pakem yang memang wajib.
Jadi memang kebaya itu membuat wanita Indonesia anggun. Apa tuh?
Nggak mungkin kita kebaya angkat rok Jangan dong, Kak.
Tiba-tiba kita joget, kalau udah pakai kebaya nggak bisa joget-joget, nggak jelas misalkan.
Jadi memang harus pakem dari cara diri, dari cara sikap.
Itu kita yang perempuan itu yang menerima.
Jadi yang Tadi juga langkahnya nggak boleh kayak paskibra ya. Nggak boleh lebar. Iya.
Harus rapet. Kecil-kecil.
Sama kayak Tiara ya, Tiara kan juga atlet.
Nah, ini menarik soalnya. Ya, dia masih tomboy dia, masih. Prestasinya banyak ya.
Maju boleh sayang ya. Hati-hati.
Sudah di mana? Provinsi, Depok, Jakarta?
Masih muda, nanti akan ada prestasi-prestasi yang lebih bagus lagi.
Yang lebih kerennya lagi, Okta kan udah model.
Kalau kita lagi ini butuh make up mua, dia model dia mau make upin dulu.
Suka bareng sama aku baru juga. Oh.
Makanya ikut Ratu Kebaya, buat semuanya kita memberikan kesempatan.
Siapa pun, apa pun, karena belajar, mempelajari budaya.
Kok Kak Omar sih yang cowok yang malah ini gitu, kenapa nggak?
Karena balik lagi, perempuan tanpa laki-laki nggak bisa, laki-laki pun tanpa perempuan saya nggak bisa.
Karya yang kita buat adalah karya untuk semuanya.
Berarti rutin ya Kak Omar ya bikin Ratu Kebaya itu? Ya. Event Ratu Kebaya.
Rutin tahun ini bulan Juli saya harap diundang lagi ke sini ya.
Memperkenalkan, Karena alhamdulillah tahun ini mau ada rencananya Hari Kebaya Indonesia kan. Udah memperkenalkan.
Dan juga semakin kenal lebih dalam lagi sama adik-adik, sama Kak Omar juga semakin banyak yang pengen kita tahu.
Karena sungguh menginspirasi ya dari prestasinya, dari passionnya mereka.
Nah, nanti kita akan ngobrol-ngobrol lagi lebih dalam dengan Kak Omar dan tentunya dengan adik-adik komunitas Anggalak.
Kak Omar, tadi seru banget ngelihatnya.
Ternyata kebaya itu bisa dipakai buat catwalk di CFD.
Bahkan tadi sampai manjat-manjat pohon juga pakai kuda. Di mana aja? Naik gunung. Banyak.
Nah, Kak Omar, tapi nih yang belum sempat kita tanyain tadi yang bikin penasaran juga.
Ini kan Kak Omar bisa berkarya mulai dari kebaya, tidak hanya kebaya tapi kain-kain lainnya.
Nah, sebetulnya Kak Omar sendiri dan juga teman-teman ini memang kuliah ataupun juga pendidikannya fashion kah atau budaya kah?
Atau justru bertolak belakang? Boleh diceritain?
Saya nggak pernah ada jurusan fashion, tapi saya kejebur.
Dijerumuskan.
Ke dunia fashion. Jadi buat ibu-ibu yang punya anak memang tertarik di dunia fashion, itu nggak ada salahnya.
Karena fashion itu nggak cuma baju, nggak cuma banyak banget.
Dan itu bisa bermanfaat buat orang lain.
Saya kebetulan Kak Omar ini ada darah Balinya.
Jadi budaya Bali mengajarkan saya untuk mencintai lingkungan, menjaga keseimbangan hubungan dengan manusia, dengan Tuhan, dengan alam.
Kalau hidup kita mau aman, kita harus bisa seimbang.
Ketika ada yang tidak seimbang pasti ada bencana.
Jadi dari situ dan kebetulan juga kenapa ada teman-teman difabel ini, keluarga ibu saya itu 7 bersaudara, 4 mengalami pendengaran yang dan penglihatan yang kurang.
Jadi hal itu yang membuat saya menjadi inspirasi buat mengajak semua teman-teman disabilitas memberikan kesempatan yang sama.
Karena mereka ini sebenarnya yang dibutuhkan adalah kesempatan.
Dikasih kepercayaan, Lutfia lebih bagus daripada kita, panjat tebing bisa apa nasional.
Jadi buat yang ibu-ibu juga yang punya anak difabel, jangan pernah insecure, merasa malu.
Untuk anaknya itu punya kelebihan, anaknya itu hadiah, gift itu.
Itu yang membuat saya kayak sedikit bertanggung jawab lah.
Ajaran-ajaran itu yang membuat kita sebagai orang Indonesia pasti pakam budaya timur kita menjaga keseimbangan semuanya itu pasti.
Oke, Kak Omar terakhir, ini kan bajunya bagus-bagus nih, mungkin kalau ada yang tertarik, mau beli atau mau lihat-lihat, mau koleksi gitu, bisa ke mana sih?
Kita juga nerima sumbangan karena saya fokus kepada baju recycle.
28. Ke 28 tahun, selama 27 tahun itu baju-baju ke mana?
Itu di satu hari kita manusia Indonesia menyumbang 7 ton sampah tekstil.
Jadi kita juga nerima sumbangan. Kalau kebaya, mau kebaya zaman dulu, mau kebaya zaman sekarang, tetap namanya kebaya.
Dan tetap bisa digunakan.
Artinya selama itu masih bisa berguna dan masih bisa kita pakai, kita bisa lestarikan.
Di Instagram Anggalang by Omar ada. Terus kita juga nerima sumbangan kalau workshop kita di Tangerang.
Oh, di Tangerang. Ya, betul. Oke. Silakan yang mau nyari ya langsung ke Instagramnya Kak Omar tadi.
Ratu Kebaya dan Putri Kebaya, insya Allah di Juli untuk semua anak-anak dan wanita Indonesia.
Dipersembahkan buat service kita untuk wanita-wanita Indonesia.
Ya, sukses Kak Omar dan juga para model. Terima kasih udah main-main ke Kompas TV.
Dan juga semoga terus menginspirasi banyak orang ya dari motivasinya, dari passionnya juga.
Itu dia tadi perbincangan kita dengan teman-teman yang keren-keren banget ini untuk bisa ngelihat kebaya yang ternyata di restorasi ternyata bisa sebagus-bagus.
Ya, akhir kata saudara, saya Putri Oktaviani.
Dan saya Asri Gunawan pamit undur diri. Terima kasih, sampai jumpa. Bye. Silakan catwalk lagi.